Kali ini saya berada di Puskesmas Jati Sampurna, Bekasi, Jawa Barat untuk melakukan vaksin booster. Ayo kita yakin, kita.
Nah, kenapa saya pilih di puskesmas ini? Karena ini terdekat dari rumah saya.
Nah, bagi Anda mungkin yang perantauan berada di Jakarta atau Bekasi, ber-KTP luar daerah,
Informasi yang saya himpun, Anda bisa langsung datang ke puskesmas yang berada di dekat tempat tinggal Anda di Jakarta atau Bekasi.
Nah, sebelum pendaftaran, saya harus mencuci tangan terlebih dahulu untuk protokol kesehatan.

Nah, setelah itu masker juga harus tetap dipasang.
Nah, saya langsung ke dalam untuk melakukan pendaftaran dengan menyiapkan tiket vaksin saya yang ada di aplikasi Peduli Lindungi tentunya.
Mari kita masuk.
Dan syaratnya adalah berusia minimal 18 tahun ke atas dan ber-KTP yang ada di Indonesia.
Nah, saya sudah disuntik Pfizer setengah dosis sama Mbak Tuti ini.
Ini antusiasme warga di sini untuk booster seperti
Luar biasa sekali ya.
Karena mungkin masih baru juga kali ya.
Kalau kuota yang disiapin per hari berapa di sini?
Setiap hari seperti itu? Iya.
Usai sudah saya divaksin booster tadi.
Sudah 30 menit ini reaksinya alhamdulillah baik-baik aja.
Mungkin saya akan olahraga di rumah habis ini.
Nah, bagi Anda yang akan vaksin booster, segeralah vaksin booster.
Karena program pemerintah ini kita harus dukung.
Dan mumpung gratis ya, harus dimanfaatkan.
Dari Bekasi, Jawa Barat, Heranov Al-Bashir, CNN Indonesia.